Di Jawa. Pelabuhan Tanjung Intan Cilacap saat ini memiliki kapasitas muatan curah cair.
Juta metrik ton dan muatan curah kering 7 juta metrik ton per tahun. Selain itu ada sejumlah
Muatan seperti hewan ternak sapi yang diimpor dari Australia dua kali sebulan, masing-masing.
Ekor. Pelabuhan Tanjung Intan juga melayani ekspor klinker, bahan baku semen, dan semen jadi.
Ke Timor Leste. Untuk meningkatkan kemampuan impor, pelabuhan ini berpotensi dikembangkan menjadi
Lebih besar. Untuk itu Pemkab Cilacap sedang memperluas kawasan pelabuhan dari 900 hektar menjadi 32.
Hektar. Cilacap sebagai Singapuranya Jawa, tentu saja kita sudah mulai beberapa kebijakan sudah.
Kita ambil antara lain kita mengakselerasi ekspor kayu olahan. Jadi selama ini kayu olahan itu diekspor.
Tikemas ke Jakarta, Tanjung Emas. Kenapa tidak melalui Cilacap yang bisa tentu aja memangkas harga dari
Truckingnya. Nah, ini saya evaluasi itu sebulan bisa 400 kontainer. Ini cukup besar sekali dan
Ini adalah potensi yang harus kita kembangkan dalam rangka mendukung KEK yang dicanangkan oleh.